Beb, gantian dong.
Takut-takutin abang, ya.
Ngapain sih teriak-teriak?
Ada makhluk aneh.
Tolong dibawa ke sana ya.
Usir makhluk aneh itu.
Kan lagi cerita golnya banyak.
Bos Warno mah bukan lagi main bola sama Acil.
Kan PS-nya ada di mari ya?
Dia kan mainnya di tempat penyewaan.
Kamu lagi di tempat main PS ya?
Tapi sebentar lagi ya.
Mami udah mau sampai rumah kamu.
Wono pulang deh.
Bagaimana ceritanya, Bu Bos?
Kita kan masih di mari.
Kenapa bisa bilang udah mau nyampe rumah Bos Warno?
Enggak dosa, Bos. Enggak dosa, Bos. Enggak dosa, Bos. Enggak dosa. Apaan sih lo? Ayo jalan. Iya.
Oh iya, Cil, gue lupa bilang sama lu. Sekarang si Rangga jadi basis kita. Sementara waktu.
Oh. Saya mau support Pelangi. Band kalian.
Perjuangan kalian juga udah panjang. Sayang kan kalau bubar gitu aja? Ya nggak?
Ya juga ya. Sayang juga perjuangan gue sama teman-teman selama ini.
Guys, gue cabut duluan ya. Soalnya nyokapnya Warno mau datang.
Kok gak kayak biasa?
Biasanya kan Bapak kalau habis minum kopi.
Gitu. Kok sekarang kagak? Kopinya kurang enak.
Ame, ini Ona juga makan mie, mie-nya.
Ini mah masih keras atuh.
Ini kayaknya air kamar mandinya kurang mendidih.
Perempuan itu susah dimengerti.
Kadang-kadang kalau mereka bilang enggak,
Nah, lu harus bisa memahami keinginan Acil.
Abang ini tahu kok.
Kalau perempuan itu main perasaan.
Jadi nggak mungkin ngomong terus terang.
Kalau dilarang, itu artinya dia mau diikuti.
Perempuan kan seperti itu.
Kasian si Acil.
kasian si acil
Cuma satu yang bisa misahin si Acil.
Dari si Warno.
Bar, bar, bar, bar.
Ngomongnya biasa aja dong.
Gue lagi semangat, Yan.
Kalau gue ngomongnya bisa aja.
Cuma satu yang bisa misahin si Acil.
Dari si Warno.
Kan gak enak.
Biarin aja, Yan.
Dia lagi semangat.
Harus gak suka sama Warno.
Itu nggak mungkin.
Manggilnya gonta-ganti melulu.
Titik-titik itu siapa sih?
Juga dia udah jelek.
Lagian Pak Komar itu tahu.

Si itu nggak punya sopan santun.
Ya, kecuali kalau Warnonya selingkuh dari Acil.
Kita jebak si Warno.
Syukur deh dia gak ngikutin gue.
mendingan gue kagetin aja pepe cantik
Lo gak usah nakut-nakutin gue juga udah takut sama lo.
Beb cantik kalau marah.
Tambah kelihatan cantik ya.
Iya, apaan sih? Sini balikin topi gue.
Sini. Apaan sih? Nyebelin banget sih.
Nyebelin atau ngemesin?
Udah buruan balikin. Udah.
Beb, gantian dong.
Takut-takutin abang, ya.
Ih, ogah.
Loh, lihat, ada makhluk aneh.
Beb cantik.
Usir makhluk aneh itu. Yo.
Pasti mau ngejebak.
Mana ada orang takut sama kucing.
Jangan dicekal ya.
Takut sama ini?
Katanya mau ditakut-takutin.
Itu kan tadi.
Kita nggak pakai kucing, ya.
Ya udah dibawa masuk ke rumah ya.
Terus mau ke mana? Sono.
Dibawa ke pasar aja.
Atau dibuang di comberan ya.
Pokoknya gak di sini.
Kan kasihan kucingnya.